Saya nggak pernah lihat, Bang.
Kok gak ada yang kenal ya sama nih orang?
Tahu nih, udah capek dari pagi, gak ada hasilnya.
yaudah jangan lagi
Bos telepon. Coba lu angkat.
Dari preman yang bernama Mateo itu.
Tapi sekali lagi.
Bukan berarti kamu harus mengarahkan tuduhan ini kepada Elsa.
Gak perlu cari kesalahannya dia.
Elsa sebegitu cemasnya sampai terbawa mimpi.
Karena dia dituduh sebagai pembunuh oleh kakaknya sendiri.
Aku cuma sedang merangkai aja, Mas.
Semua yang udah terjadi sama aku.
Lakukan apa yang perlu kamu lakukan.
Aku tahu di satu sisi kamu tertekan.
Jaga perasaan Elsa.
Elsa.
gak ada yang bisa diberikan
Aku tinggal.
Ya.
Aku
Semua mirip punya Elsa.
Sedangkan yang aku tahu Elsa melakukan banyak kebohongan.
Apa salah kalau aku mencari kebenaran?
Kali ini aku nggak akan menyerah.
Aku pasti bisa nemuin bukti itu.
Untuk membersihkan nama baik aku di mata mama dan Mas.
aku akan mencari kebenaran
aku akan mencari kebenaran
Saat.
Pam itu udah gak inget soal mobil.
Nino benar-benar ada di pihak gue sekarang.
Tapi gue tetap harus hati-hati.
Pak, antarin saya ke Kiddy House Preschool ya.
Saat seperti ini, bertemu Rena pasti bisa meringankan beban di aku.
Jangan sampai orang-orang yang nyari gue melihat gue di sini.
Gue cuma ngasih tau lo. Dari pagi banyak banget yang nyariin lu.
Gue bikin dosa apa sih? Yang nanyain lu badannya gede-gede, sangar-sangar.
Siapa lagi tuh?
Jangan-jangan orang yang kemarin nyuruh preman-preman buat nyari gue.
Terus wujudnya apa nyariin gua?
Ya karena lo udah kasih tahu. Ya gue bilang aja nggak kenal.
Tahu deh orang lain gimana.
Yang pasti bukan gue dong yang dicariin.
Kalau gitu makasih ya.
Gue udah bagi-bagi 100 ribu ke warga sekitar sini.
Biar kalau ada yang tanya kenal gue atau enggak, bilang enggak kenal.
Gue gak nyangka bakal seribet ini urusan.
Setelah bertahun-tahun gue aman.
Ada apa sih dengan kamu?
Apa yang terjadi, Ren?
Aduh, ini pasti kaki juga sakit banget ya.
Ya agak sakit dikit sih, tapi gak apa-apa kok, Ma.
Jadi mama nggak usah khawatir ya.
Kamu bilang gak ada apa-apa, gak ada apa-apa.
Udah tahu nih kamu seperti ini.
Kemarin kamu masuk kantor polisi.
Sekarang kamu ketabrak.
Kerjaan kamu tuh apa, Ren? Kerjaan kamu apa?
Mama tuh pusing lihat kamu seperti ini.
Itu bos kamu juga mana itu Pak Aldebaran?
Datang ke sini aja enggak.
Lihat kamu kek, jenguk kamu kek.
Dia nggak datang sama sekali.
Mama aja yang ngabarin itu sekretarisnya Pak Aldebaran.
Bilang katanya dia itu udah ada tiket buat mama untuk pergi ke Jakarta.
Mama tenang aja.
Aku tuh gak apa-apa, Ma.
Kamu nih aduh kenapa sih?
Udah tahu ada apa-apanya masih bilang aja nggak ada apa-apa, nggak ada apa-apa.
Ren, kalau begini terus mendingan kamu gak usah kerja lagi sama Pak Aldebaran.
Walaupun mama tahu kamu itu menghargai permintaan almarhum papa kamu.
Tapi kalau kamu terus-terusan seperti ini.
Mama tuh bisa serangan jantung mendadak.
Capek gue. Kita udah cari ke mana-mana.
Tapi belum ketemu juga tuh orang.
Ya udah, cari aja lagi.
Mau nanya nih, Bapak pernah lihat orang ini nggak?
Saya nggak pernah lihat, Bang.
Kok gak ada yang kenal ya sama nih orang?
Tahu nih, udah capek dari pagi, gak ada hasilnya.
Udah jalan lagi.
Gimana? Tugas yang gue kasih ke kalian untuk cari orang yang namanya Sumarno.
Belum ketemu, Bos.
Soalnya orang-orang nggak ada yang kenal, Bos.
Gimana ya sekarang?
Al pernah kasih tau gue nama anaknya Pak Sumarno.
Kalau emang kalian cari Pak Sumarno nggak ketemu dan orang nggak tahu namanya.
Sebut nama anaknya.
Kita mau nyari rumahnya Sumarno itu jangan pakai Sumarno.
Tapi cari nama anaknya.
Bapak tahu nggak rumahnya Alika?
Oh, rumahnya Alika.
Bapak berdua jalan lurus terus ke situ.
Rumahnya sebelah kanan.
Wah, dapat petunjuk nih.
Selamat siang, Pak Nino.
Ini ada Pak Surya mau ketemu Bapak.
Sama-sama. Saya permisi, Pak.
Silahkan, Pak, duduk, Pak.
Papa tumben pagi-pagi udah kemari.
Aku juga baru sampai.
Papa mau mengembalikan ini.
Ya Allah, ini kan.
Udah lama banget, Pak.
Aku aja baru inget ini.
Papa baru bisa kembaliin sekarang.
Jadi ternyata harddisk ini ada di laptop papa yang lama.
Tadi mama bersih-bersih, ternyata baru ketemu.
Sebenarnya sih nggak apa-apa, Pak, disimpan aja.
Aku juga gak pakai.
Papa sempat tahu.
Kamu yang menceritakan masa lalu Andin ke Bu Rosa.
Iya betul, Pak.
Bu Rosa sempat ngajak untuk ngobrol.
Apa aku pernah menikahi Andin?
Apa adanya dengan jujur, Pak.
Kejujuran itu penting.
Tapi harus sesuai dengan kapasitas kamu, No.
Urusan rumah tangga.
Urusan keluarga Al.
Itu bukan urusan keluarga.
Apa yang kamu lakukan?
Itu sangat fatal.
Untuk kelangsungan rumah tangga Al dan Andin.
Juga kesehatannya Bu Rosa.
Kamu harus pahamin itu, Noh.
Jangan ada lagi seperti ini ya, Nok.
Aku akan ingat.
Hati-hati, Ma.
Ya, mungkin apa yang disampaikan Papa Surya.
Aku tidak lagi mencampuri urusan rumah tangga Al dan Andin.

aku akan mencoba
yang itu bukan rumahnya
ini paling ujung
Kalau nama anaknya Sumarno itu Alika.
Masuk yuk, makan dulu.
masuk yuk makan dulu
masuk yuk makan dulu
masuk yuk makan dulu
masuk yuk makan dulu
masuk yuk makan dulu
masuk yuk makan dulu
Berdua.
Dan anaknya Sumarno kan?
Woi, jangan dikunci.
Gue tahu lu ada di dalam.
Itu siapa, Bu? Aku takut.
Sayang, ibu juga nggak tahu mereka itu siapa.
Ibu juga gak mau.